Kamis pagi sejumlah penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK tiba di kantor Bupati Langkat di Kecamatan Stabat, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara. Tim penyidik KPK langsung menuju ke ruang Bupati yang ada di lantai 2. Penggeledahan ini terkait dengan operasi tangkap tangan OTT KPK terhadap Bupati Langkat nonaktif Terbit Rencana Perangin-Angin dan 5 orang lainnya pada 19 Januari lalu. Sepanjang penggeledahan, sejumlah aparatur sipil negara di lingkungan pemerintah Kabupaten Langkat tidak diperkenankan keluar. Begitu juga sebaliknya, tamu dari luar juga dilarang masuk area kantor Bupati. Selain dugaan korupsi, Bupati Langkat nonaktif Terbit Rencana Perangin-Angin juga membuat geger publik dengan adanya temuan lokasi kerangkeng manusia di rumah sang bupati. Tim CNN Indonesia berkesempatan meninjau langsung lokasi ini dan berbincang dengan salah satu warga yang juga mantan penghuni. Edi Saputra Sembiring mengaku sudah 1 tahun tinggal di lokasi yang
sebelumnya bupati langkat nonaktif terbit rencana perangin angin ditangkap bersama lima orang lainnya pada rabu sembilan belas januari lalu dalam operasi tangkap tangan ott kpk
Sementara keberadaan lokasi kerangkeng manusia di kompleks rumah sang bupati ini mencuat dari laporan Migrant Care.
Perhimpunan Indonesia untuk Buruh Migran Berdaulat itu menyebut ada dua sel kerangkeng manusia di rumah sang bupati yang digunakan untuk memenjarakan sebanyak 40 orang pekerja.
Saat ditelusuri petugas, tak hanya sel tahanan manusia. Di kawasan ini petugas gabungan juga menemukan 7 satwa liar dilindungi.
Seluruhnya kini telah dievakuasi dan akan dikembalikan ke habitatnya setelah dilakukan kajian kesiapan satwa untuk dapat dilepasliarkan.
Sementara sang bupati nonaktif masih dalam proses hukum.
Baik penyidikan terkait dugaan korupsi maupun dugaan pelanggaran hak asasi manusia. Tim Liputan CNN Indonesia.